Di mananya penasehatku ini? Ah, makan gaji buta aja kerjanya.
Halo, kasih inilah. Apa?
Jadi kan aku tadi ke sini itu naik angkot. Terus di sebelah aku itu ada orang botak kayak yang
Mulai ini. Eh bang supir, ini kau kerja tapi nggak kerja halal kau ini, gue bilang kan. Masa kerja bawa tuyul, gue bilang gitu. Dum, gelap. Dihantamnya.
Kita harus punya etika baik di dunia nyata maupun dunia maya, biar kau tahu ya.
Menjaga etika itu bukan cuma di dunia nyata, tapi juga di dunia maya. Karena pada dasarnya
Kita sama-sama berinteraksi dengan manusia. Tata krama yang harus dijaga saat bermedia
Sosial antara lain, jangan menyebarkan hoax, menghargai keberadaan orang lain, jangan kasar.
Saat berkomentar dan jangan memposting karya orang lain tanpa izin atau mencantumkan sumber.